Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Breaking News dan kami masih membahas soal mitigasi bencana.
Di awal tadi di segmen 1 kita sudah berbicara tentang buoy, kemudian alat itu sudah dipastikan sudah tidak ada lagi.
Tapi tentunya itu tidak mengurangi kesiapsiagaan Indonesia terhadap bencana.
Tapi bagaimana bisa memastikan bahwa ya kita siap dengan bencana itu, Pak Tiar, kalau dari sisi BMKG?
Kalau saya berpendapat gini, secanggih apa pun suatu sistem peringatan dini, apa pun itu akan sangat kurang berhasil jika masyarakat sendiri belum aware, belum terbiasa dalam kegiatan mitigasi bencana.
Karena siklus dari bencana itu kan adalah sebelum terjadi bencana.
Pada saat terjadi bencana, kemudian sesudah terjadi bencana.
Untuk Palu kemarin adalah pada saat terjadi bencana dan sekarang fasenya adalah sesudah terjadi bencana.
Penanganan-penanganan, rekon, dan sebagainya.
Setelah ini what next?
Adalah persiapan-persiapan yang dilakukan sebelum terjadi bencana.
Hal hal ini disebut kita dengan mitigasi.
Mitigasi itu dilakukan upaya-upaya kalau terjadi bencana, biarkan itu bencana terjadi, misalkan gempa misalkan.
Biarkan gempa itu terjadi.
Tapi jumlah korban yang akibat dari gempa itu akan sangat berkurang.
Nah, siklus ini yang harus terus dikembangkan.
Di samping memang secara struktur sistem peringatan dini itu dibangun.
Jadi saling terkait seperti ini.
Jadi mana dulu, sistemnya dulu atau kulturnya dulu?
Karena secanggihnya sistem peringatan dini tanpa ada kultur yang memang tentang kebencanaan.

Maka itu akan selalu menimbulkan korban.
Nah, dan sebenarnya tahun 2006 kalau tidak salah sudah ada pemetaan soal bencana-bencana gempa.
Ancaman bencana gempa dan tsunami di wilayah Sulawesi Tengah.
Artinya pemerintah juga semestinya bisa memberikan pengetahuan, memberikan informasi kepada warga.
Berbagai media, berbagai hal, kayak BMKG sendiri mau media sosial, misalkan Instagram, Facebook.
Twitter, kemudian berbagai media seperti sekarang kita mengadakan sekolah lapang gempa di beberapa kabupaten tiap tahun.
Itu kita lakukan satu hal.
Hanya memang menunggu.
Sudah pernah belum?
Tapi menumbuhkan kesadaran itu memang butuh waktu.
Saya sering mencontohkan begini.
Kalau kita punya rumah di satu daerah yang rawan maling.
Kalau kita selalu melihat, menunggu kapan malingnya datang.
Tapi pintu tetap terbuka, jendela tidak diteralis.
Kapan pun kita akan kecolongan.
Kita sudah tahu daerah kita rawan bencana, terutama gempa.
Tetapi kita membangun rumah tidak memperhatikan struktur bangunan tahan gempa misalkan.
Terus pada saat gempa kita mudah panik karena tidak terbiasa pada saat gempa harus ngapain gitu.
Nah, ini sampai kapan?
Kapan pun kalau terjadi, apalagi kalau misalkan tsunami.
Alarm dari alam adalah kalau Anda berada di pantai.
Kemudian merasakan guncangan yang keras.
Tanpa diperintah oleh siapa pun, tanpa menunggu peringatan.
Anda harus menyelamatkan diri menjauhi pantai.
Ini yang harus kita terus sosialisasikan, terus kita jadikan satu kebiasaan di masyarakat.
Peristiwa di Palu ini artinya masih banyak masyarakat yang tidak aware dengan.
Atau justru mereka tidak tahu sama sekali apa yang harus dilakukan?
Ini yang harus kita pastikan karena.
Berarti bukan mereka tidak aware ya.
Atau tidak tahu sama sekali ini harus.
Kadang-kadang suatu informasi itu bisa diterima masyarakat.
Tetapi kan kadang-kadang.
Urutan prioritasnya mungkin yang.
Kalau berdasarkan video, terkadang orang juga bisa lihat bahwa.
Kita sering bilang bahwa kalau ada gempa di pantai.
Dan kemudian ciri-ciri gelombang tsunami.
Segera jauhi pantai. Tapi pada saat beberapa video.
Orang tertegun mungkin karena kaget.
Atau mungkin tidak tahu, kita juga itu ancar-ancar.
Meskipun ada beberapa teman-teman juga sudah memberikan peringatan kan.
Teriak-teriak bahwa ini tsunami dan harus jauhi pantai.
Nah, ini yang harus kita bangun bentuk upaya-upaya mitigasi secara struktur.
Sejalan dengan upaya-upaya pemahaman kebencanaan.
Mitigasi secara kultur.
Oke, oke. Kalau dari kultur nih misalnya Pak Arifin.
Juga mungkin sudah sering menemui banyak orang yang kemudian dengan.
Katakanlah tingkat pengetahuan yang berbeda-beda.
Tapi bagaimanapun ini adalah dasar yang harus dimiliki, diketahui setiap orang.
Dan apa yang terjadi di Palu? Kenapa mereka juga
Apakah mereka tidak terinformasi dengan baik?
Apakah apa yang terjadi? Di mana missnya di sini Pak Arifin kalau menurut Anda?
Menurut saya memang pengalaman menghadapi tsunami untuk wilayah Indonesia Timur.
Dan juga memang kita juga sangat akui penggarapan untuk kesiapsiagaan.
Khususnya yang di wilayah-wilayah yang tadi terdampak itu kita juga masih kurang.
Ini menjadi momen yang baik sebetulnya bagi kita semua.
artinya memang tadi yang disampaikan oleh pak tiar memang kita garap secara paralel
Memang kita garap secara paralel baik sistem maupun kultur.
Kita tidak menyalahkan siapa-siapa karena memang sudah terjadi.
Dan ini menjadi pelajaran yang sangat berharga.
Sebetulnya tentang gempa ini yang bahaya bukan gempanya.
Yang bahaya adalah kita tinggal di rumah bangunan yang tidak tahan gempa.
Karena apa pun yang terjadi, gempa pasti akan terjadi untuk melepaskan energi.
Dan itu pasti terjadi.
Sehingga satu hal yang perlu dilakukan di sini adalah bagaimana komitmen dari masyarakat.
Untuk mengambil pelajaran yang sangat berharga dari gempa yang
Terjadi kemarin itu adalah termasuk yang di Lombok adalah.
Bagaimana membangun dengan konstruksi yang tahan gempa.
Dan itu ada juga sudah beberapa contoh.
Katakanlah kalau memang mau tinggal di tempat yang daerah rawan gempa.
Dan kita harus punya rumah yang memang tahan gempa.
Dan itu bisa kita lakukan itu.
Nah, yang kedua tentunya adalah bagaimana budaya masyarakat tangguh bencana, sadar bencana.
Kalau ada peringatan tsunami dari BMKG ya secepatnya ya harus menjauhi pantai.
Karena pasti cepat atau lambat kalau peringatan itu datang, tsunami akan datang.
Sehingga ini harus menjadi sebuah budaya yang harus melekat di setiap generasi.
Dan khususnya juga yang sekarang ini ada generasi muda khususnya.
Dan kemudian yang berikutnya adalah bagaimana membangun tata kelola sistem sambil berjalan ya.
Kami sebagai PMI, kami akan membangun kesiapsiagaan di tataran masyarakat dan keluarga, sekolah.
Kemudian pemerintah, BMKG sistemnya tadi peralatannya.
Jadi saling sinergi.
Sistemnya, peralatannya termasuk mungkin buoy juga ya Pak ya?
Iya, termasuk itu perawatannya tadi Bapak sudah sampaikan ya. Karena memang semua.
Ya, di kita pun banyak dana berkurang sehingga pemeliharaan peralatan seismograf itu juga banyak berkurang.
Tapi kita berusaha untuk tetap optimum.
Karena kan 165, bahkan nanti ada dari bantuan Jepang dan Cina menambah lagi, itu bisa menambah baik seismograf, astrograf.
Itu membutuhkan memang pemeliharaan kan, membutuhkan dana.
Artinya dengan sangat berkurang kita berusaha untuk tetap ini jalan dan peringatan dini yang kita bangun selama ini akan tetap optimum.
Mudah-mudahan optimum karena bagaimanapun misalnya ada satu yang hilang, katakanlah sistemnya buoy hilang, kan artinya pincang sekarang, Pak Tio.
Menurut saya juga perilaku masyarakat.
Kalau udah ada buoy dan sebagainya, tolonglah dirawat, jangan diambil kan.
Ya kan ada pernah kejadian yang ada di laut diambil. Ya.
Kita juga banyak yang pernah kemalingan, padahal untuk mereka mungkin nggak terlalu banyak berguna.
Sensor pencatat gempa ya. Beberapa tempat pernah hilang karena dicuri orang, bahkan ada panel.
Tapi buat kita sangat penting karena kita memantau pergerakan seismik di satu daerah kan.
Dan menyelamatkan banyak orang informasinya.
Sensor itu hilang maka akan berkurang kan.
Ininya apa ketepatan dan sebagainya.
Tapi sudah diperbaiki lagi belum, Pak?
Jangan-jangan kayak buoy hilang ya sudah hilang aja gitu.
Dengan segala tenaga, satu kita coba untuk memperbaiki.
Bahkan ada beberapa negara yang Jepang ini sudah mulai juga dengan programnya mereka membantu kita untuk pemasangan seismograf dan astrograf di beberapa tempat.
Pak, saya masih tertarik dengan soal buaya yang hilang ini, Pak.
Untuk perawatan nih, misalnya untuk perawatan, misalnya buoy yang rusak, itu perawatannya di siapa sih Pak tanggung jawabnya?
Seperti yang tadi saya bilang.
Ada beberapa siapa berbuat bagian apa.
Di buoy, kita di peralatan seismograf.
Dan Ted Gate ada di B.
Nah, tentang perawat, pemeliharaan sebagainya.
Hanya datanya memang kita data sharing.
Datanya data bersama-sama.
BG juga mengirimkan data TJ ke kita.
Dan Pak Tiar, pertanyaan sederhana yang banyak orang.
Mengapa ketika disadari itu semua sudah terlambat dan itu semua sudah hilang?
Tidakkah ada yang bisa diantisipasi? Misalnya buoy hilang, kemudian seismograf sensornya hilang, apa segala macam.
Tidakkah ada yang bisa diantisipasi?
Ini masih diantisipasi hilangnya?
Hilangnya dan kemudian setelah itu apa yang harus dilakukan setelah itu?
Saya fokus ke bicara tentang peralatan yang di BMKG ya.
Karena itu wilayah ranah kita.
Ada beberapa memang peralatan yang membutuhkan pemeliharaan misalkan, dan beberapa yang karena pemotongan anggaran sehingga berkurang.
Tapi kita berusaha untuk optimum.
Banyak beberapa cara kita bekerja sama misalkan dengan PUPR.
Karena ada beberapa bendungan mereka dipasang aselograf dan datanya data sharing ke kita.
Kemudian juga Jepang ini dalam program lagi berlangsung pemasangan beberapa sensor.
Kemudian nggak lama nanti juga China lagi proses seperti itu.
Sehingga satu hilang, kita akan mengcover.
Tapi juga bukan berarti kita harus mengignore atau tidak mengindahkan.
Kita tetap berusaha meyakinkan pemerintah bahwa ini penting sekali untuk di apa ya.
Didukung untuk pembiayaan, pemeliharaan sehingga sistem yang kita bangun juga lebih optimum seperti itu.
DPR berjanji untuk bisa membantu menambah anggaran nih Pak, katanya sudah akan memanggil Kepala BMKG.
Dan itu juga yang akan disampaikan soal anggaran.
Salah satunya itu yang mungkin akan disampaikan bahwa.
salah satunya itu yang mungkin akan disampaikan bahwa ya lagi lagi kita butuh pemeliharaan butuh dukungan pemeliharaan

Dengan tidak berkurangnya anggaran kita terus mandek, tidak bekerja.
Kita selalu bekerja secara optimum 24 jam teman-teman semua. Bahkan kemarin pada saat gempa, malamnya teman-teman kita menuju ke Palu.
Sekarang sudah dilakukan beberapa kegiatan survei mikro, makro, seismik, kemudian jejak tsunami seperti itu.
Sekalipun mungkin agak pincang ya Pak.
Karena bagaimanapun kan satu sistemnya hilang tadi.
Lebih baik berjalan walaupun dengan penuh kekurangan.
Daripada kita tidak berjalan demi menutupi kekurangan kita.
Oke, struktur dan kultur harus berjalan bersama-sama untuk mitigasi.
Terima kasih Pak Tiar sudah bergabung bersama kami.
Pak Arifin, terima kasih banyak.